Jangan, Mas. Diam kamu. Kamu apain anakku, hah?
kamu masih mau menolakkan anakku kan
Aku harus pergi, Bu.
Pak, Bapak kenapa, Pak?
Bapak mau ke mana, Pak?
Gue harus pergi meninggalkanmu.
Mau pergi ke mana, Pak?
Aku muak dengan semua ini.
Pak, jangan, Pak. Jangan tinggalin aku, Pak. Pak.
Pak, jangan, Pak.
Aku mohon, Pak, jangan.
Jangan tinggalkan ibu, Pak.
Pak, Ibu.
Pak, jangan tinggalkan.
Kenapa motor bapak
Anak-anak, Pak.
Jangan tinggalin ibu, Pak.
Jangan pergi, Pak.
Pak, jangan pergi, Pak.
Kami butuh Bapak.
Pak. Pak, aku mohon, Pak.
Eh, jangan ganggu adikku.
Iya, ada ikan mas raksasa di pohon.
Acak-acak yuk.
Eh, jangan! Jangan!
Aduh, kakak tolongin kak. Aduh, kakak tolongin. Misi, minggir semua.
Kau berani sini.
Kalian gak apa-apa kan? Kan?
Jangan sekali-sekali kalian berani ganggu adikku lagi.
Kalian harus pergi.
Dasar manusia bersisik.
Kau berani sini.
Udah pergi sana.
Aku bilang ini ibu aku.
Ulangin itu aku.
jadi kali ya dia yang udah buat anak saya terluka dasar anak si luman
apa yang kamu mau
Dasar anak siluman. Kurang ajar. Ngapain kamu sini ya? Aduh, aduh, aduh, aduh.
Nih, Eko, kamu, udah, sana.
Kok cuma 10.000, Bang?
Bukannya berterima kasih malah protes lagi.
Tapi saya kan sudah kerja sebulan, Pak.
Terserah mau ngomong apa.
Kalau nggak mau ya udah.
Kerja aja tempat lain. No, kerja tempat si Tari.
Kagak digaji sekalian lo.
Sabar ya, Dek.
Kak.
Tolong!
Hah?
ya kak tolongin kak

Jangan, Mas. Diam kamu. Kamu apain?
Anakku, hah? Kamu pasti mau mencelakakan anakku.

Ada jawaban.

Ke mana anak-anak?
Apa banget anak-anak saya, Pak?
Anak yang bersisik itu?
Mendingan urusin anak setan aja.
Di mana anak-anakku ya Allah?
Murni, Jaka, kalian di mana, Nak?
Rara, buruan dong.
Acaranya itu keburu selesai.
Gak punya mata apa?
Dasar anak siluman pembawa sial.